Demokrasi sebagai sistem yang mengatur kehidupan sosial politik kita.
Karena itu prasyarat demokrasi adalah kemerdekaan berpendapat, bersuara, termasuk juga kemerdekaan pers.
Sehingga tugas kita semua untuk menjaga kemerdekaan pers dan kebebasan masyarakat untuk menyampaikan aspirasi dan pendapatnya.
Karena demokrasi yang berkualitas mensyaratkan munculnya partisipasi masyarakat.
Partisipasi dalam bentuk apa pun, baik usulan, pendapat.
Sehingga tugas kita, pemerintah juga harus menjaga itu semua.
Karena itu fundament paling penting dari demokrasi itu sendiri.
Demonstratos kedaulatan rakyat ini adalah bagaimana suara rakyat, aspirasi rakyat, kemerdekaan rakyat untuk menyampaikan pikiran dan gagasannya.
Bisa dilindungi oleh negara.
Bung Akbar, jadi gimana Anda sebagai konten kreator agar kreativitas Anda tetap terjaga dan tidak terbungkam?
Apa yang mau dilakukan kalau memang rezimnya seperti itu?
Kita telah melewati tahapan atau fase berbangsa yang sangat berwarna.
Orde lama, orde baru, orde reformasi, dan orde kegagalan reformasi ini seharusnya mengajarkan kita banyak hal.
Bahwa cara berpikir seperti ini harusnya sudah dihentikan.
Yang celakanya adalah ternyata usulan ini datang dari mereka yang bernama wakil rakyat.
Dipilih, ya kan, menjadi seorang yang mewakili mereka.
Tapi mengajukan sebuah usulan undang-undang yang mengatur kita semua dengan cara berpaling ke belakang seperti ini.
Maka satu satunya yang saya bisa katakan bahwa pertama, ini harus ditolak.
Bahwa harus ada perubahan menyesuaikan dengan zaman, oke.
Tapi tidak bagian yang krusial seperti ini.
Justru saya berharap sebenarnya, dan itu saya yakin dipikirkan juga oleh banyak konten kreator lainnya.
Pikiran-pikiran yang sama, saya sudah mengambil peran loh.
Kenapa kemudian Anda mau membatasi saya dengan aturan aturan yang harusnya sudah tidak ada?
Saya membuat konten tidak dibiayai oleh negara.
Saya mengambil inisiatif sendiri, belajar sendiri, membaca sendiri, mencari dana sendiri untuk menggaji staf saya.
Tapi kemudian itu dianggap sebagai.
Bagian dari rencana musuh, bahasa saya seperti itu.
Maka untuk itu menurut saya pertama kita lawan ini.
Yang kedua, revisi pada bagian yang layak untuk revisi, tapi tidak pada bagian ini.
Yang ketiga, orang-orang yang mengambil peran dan kemudian ternyata mengambil peran dalam berbangsa.
Dalam hal penyiaran dan informasi.
Tapi kemudian mengambil posisi mengajukan undang undang seperti ini.
Harus kita nyatakan sebagai musuh bangsa.
Kok bisa membawa ke zaman batu itu gimana?
Tentu bagi badan legislasi, karena sekarang draft RUU itu ada sekarang di Baleg.
Tugas pertama kami sebelum mengundang seluruh pemangku kepentingan dalam hal ini adalah civil society.
Maka nanti akan kami komunikasikan dengan pihak pengusul.
Bahwa ini ada masalah yang ditemukan.
Ada berbagai macam masukan, mungkin saja nanti bisa saja pengusul bisa menarik kembali dan melakukan revisi.
Atau yang kedua, mungkin akan kita lakukan juga pemanggilan atau mengundang kepada semua pemangku kepentingan yang lain.
Untuk kita mintakan masukan mana yang terbaik sih buat kemerdekaan pers tadi.
Baik menyangkut soal posisi Dewan Pers dalam menyelesaikan sengketa jurnalistik itu.
Ataupun juga menyangkut soal kedudukan dari jurnalistik investigasi tadi.
Apakah memang itu perlu diatur atau tidak, kami akan mendengar semua pihak.
Termasuk malam ini kita diskusikan. Tadi pemerintah juga sudah menyatakan sikap bahwa mereka akan mengeluarkan sikap secara resmi.
Tapi apakah akan menjadi usul inisiatif? Nggak ada jaminan.
Nggak ada jaminan, karena kan kami ada 9 fraksi.
Nah, karena itu sekali lagi undang-undang.
Pers, pengalaman yang kami lakukan yang terkait dengan pers, saya mau ulang sekali lagi.
Dulu di Undang-Undang Ciptaker karena seluruh masyarakat pers bersatu.
Akhirnya klaster yang menyangkut pers hilang.
Mudah-mudahan saja ini menjadi semua didengar oleh semua kekuatan politik di Republik ini.
Erik, ya, Anda meskipun sebagai ketua IJTI juga sebagai wartawan.
Apakah revisi Undang-Undang Penyiaran dan kemudian juga terkait dengan revisi Undang
Undang Mahkamah Konstitusi kalau dalam bacaan Anda?
Jadi gini, undang-undang revisi undang-undang penyiaran itu konteksnya itu memang harus dilakukan, betul.
Dilakukan. Tapi tidak seperti ini juga.
Oke, jadi buat kami pasal-pasal tersebut itu seperti dibunyikannya lonceng kematian demokrasi.
Untungnya sudah keluar, sehingga bisa segera kita hentikan, jangan sampai kemudian betul-betul disahkan.
Artinya memang kita betul-betul mundur.
Ke belakang dan demokrasi hilang, artinya negara ini akan berjalan ke arah yang tidak sesuai dengan yang kita harapkan bersama.
Jadi terima kasih atas komitmennya kepada Pak Menteri juga, kepada Pak Aman juga.
Supaya bahwa ini memang jalannya masih panjang.
Jadi kalau misalnya memang ada penumpang-penumpang gelap juga ya diharapkan juga kemudian kita tidak.
Saya tidak tahu siapa yang berkepentingan, tapi dalam narasinya itu memang menunjukkan ada kepentingan gelap.
Karena pasal-pasal ini di luar nalar.
Karena mereka terganggu oleh kerja-kerja jurnalis.
Padahal jurnalis itu adalah tulang punggung dari demokrasi itu sendiri.
Makanya kita memang harus kami tolak pasti, dan kita juga bersama-sama.
Mari kita gaungkan untuk melawan upaya-upaya yang terus untuk.
Mengganggu kemerdekaan pers di Indonesia ini.
Untuk mengawal agar RUU penyiaran ini tetap senafas dengan kemerdekaan pers.
Pertama-tama bahwa kemudian Dewan Pers bersama dengan konstituennya.
Masyarakat pers Indonesia kemudian terus menyuarakan hal ini.
Perubahan boleh dilakukan, tetapi tentu saja tidak harus kemudian mengganggu apa yang disebut dengan kemerdekaan pers.
Konstitusi menjamin tentang kemerdekaan pers, kemerdekaan berekspresi.
Dan kalau kemudian pers, Mas Budiman, bersuara keras, termasuk melakukan investigasi yang eksklusif.
Itu bukan karena pers itu ingin menggulingkan penguasa atau siapa pun yang berkuasa.
Tetapi karena kecintaan pers kepada bangsa ini, karena pers itu bertanggung jawab pada publik.
Dan juga sebenarnya mesti dibaca kecintaan pers juga kepada penguasa, pada pemerintah.
Pada wakil rakyat dengan cara melakukan investigasi yang eksklusif.
Yang kemudian membuka tabir banyak hal, itu adalah sekaligus mengingatkan supaya jangan sampai bangsa ini kembali terpuruk.
Kemudian politisi, para penguasa ini juga kembali terpuruk dalam jeratan korupsi, dalam jeratan penyimpangan dan sebagainya.
Ini adalah bagian dari kecintaan masyarakat pers kepada bangsa ini, kecintaan masyarakat pers kepada publiknya.
Dan kecintaan pers sebenarnya pada siapa pun yang berkuasa, siapa pun yang memerintah di negeri ini.
Karena negara tidak mungkin ada tanpa pemerintah, tapi juga negara tidak mungkin ada tanpa rakyat.
Dan negara harus dijaga oleh para penjaga-penjaganya, salah satunya adalah pers.
Triagung, Mas Herik, Mas Maman, dan Akbar Faisal, dan Mas Muni Budi Arie Setiadi telah bergabung di satu meja The Forum. Terima kasih.
Liputan investigasi memang bisa membuat kekuasaan khawatir dan membuat kekuasaan tidak nyaman.
Hakikat liputan investigasi memang membongkar penyelewengan dan penyimpangan kekuasaan yang selalu ingin ditutupi.
Di luar negeri, liputan investigasi mendapat penghargaan tinggi. Karena itulah penyusupan pasal dalam RUU penyiaran yang melarang media melakukan investigasi adalah ide keblinger.